Jalan torang. Putus jembatan.
Kamera telepon seluler warga merekam detik-detik ambruknya rumah dan jembatan.
Di Kecamatan Amurang, Kabupaten Minahasa Selatan, Rabu siang.
Menurut Sekretaris Daerah Minahasa Selatan Gladi Kawatu,
Sedikitnya 25 rumah dan bangunan, sebuah jembatan yang menghubungkan Kelurahan Bitung,
Dan uuran serta jalan raya sepanjang 500 meter amblas dan tenggelam.
Jadi untuk sementara warga yang terdampak kami sedang upayakan dengan pemerintah daerah.
Untuk menentukan titik lokasi untuk lokasi penampungan sementara.
Di antaranya yang disiapkan mungkin di balai desa.
Kondisi tanah bercampur pasir yang gembur dan gerusan air laut atau abrasi.
Diduga menjadi penyebab utama peristiwa ini.
Tidak ada korban jiwa karena seluruh warga berhasil menyelamatkan diri.
Atau bagaimana, Pak?
Tidak ada gelombang.
Kalau kita lihat di sini, itu dari air laut sampai ke sini, tutup sekali.
Hingga saat ini seluruh lokasi masih dijaga ketat petugas pengamanan.
Warga tidak boleh masuk karena kondisi tanah yang masih berbahaya untuk dilintasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.